Satu hari setelah Lebaran, suasana lalu lintas Jalan Protokol Sudirman Thamrin lengang.
Adapun keramaian diprediksi terjadi sore hari.
Sedangkan rekayasa lalu lintas akan diterapkan situasional.
Inilah kondisi jalan protokol Jakarta di sepanjang Sudirman dan Thamrin Jumat pagi.
Pesepeda melintas di jalur sepeda kawasan Sudirman Tamrin.
Adapun layanan Transjakarta tetap beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga pukul 19 malam.
Selama masa Lebaran atau dari 14 hingga 16 Mei 2022.
Kasub Sektor Tamrin Polsek Metro Menteng, Jakarta Pusat, Aang Suryana mengungkapkan.
Setidaknya ada lebih dari 40 tim gabungan dikerahkan sebagai upaya penguraian kemacetan di kawasan HI.
Yang diprediksi terjadi di sore hari.
Dari Polda, Polres, Polsek di HI.
Dengan kekuatan 40 personil itu lalinnya lancar.
Tidak ada kemacetan.
Lalu hari Lebaran kedua ini lancar.
Kalau ada volume kemacetan, kita pasti kita turun.
Kalau sebelum macet, udah kita antisipasi.
Bila macet kita diatur di lingkaran Bundaran Hotel Indonesia.